Bapak Budi Gunadi Sadikin, kemudian menjadi Direktur Utama PT Asahan Aluminium.
Kita berikan tanggung jawab untuk memimpin Kementerian Kesehatan. Khusus mengenai tugas yang diminta oleh Bapak Presiden agar difokuskan segera bisa dilakukan adalah bagaimana kami bisa menangani masalah COVID-19 ini dengan secepat-cepatnya dan sebaik-baiknya. Menghadapi pandemi COVID.
Kementerian Kesehatan. Selain kursi Menkes yang diganti, Presiden juga menambah kursi Wakil Menteri Kesehatan. Sebelumnya, latar
Belakang, Menteri Kesehatan baru yang bukan dari kalangan dokter sempat menuai sorotan atau dari kalangan tenaga kesehatan.
Bagaimana kemudian komposisi pos Kementerian Kesehatan yang baru untuk mengatasi pandemi?
Apa yang harus diperbaiki dari penanganan COVID-19 di Indonesia?
Yang harus segera dilakukan oleh Menkes dan juga Wakil Menteri Kesehatan.
Kita akan bahas pada malam hari ini, Menkes baru dan jurus Jokowi atasi pandemi.
Tema dialog kita di Newscast malam ini.
Sudah bersama dengan ada dua narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Bu Neti Prasetiyani, anggota Komisi 9 dari DPR RI dari fraksi PKS.
Bu Neti, selamat malam Ibu.
Selamat malam, Bung Reinhard.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada Pak Hermawan Saputra, Dewan Pakar IAKMI.
Pak Hermawan, selamat malam Pak.
Selamat malam, Bung Reinhard.
Selamat malam CNN Indonesia.
Kami juga masih menunggu ada Bung Dhani Amrul Ihdan.
Tenaga ahli utama dari kantor staf presiden yang seharusnya bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Tapi kita lanjutkan dulu dengan Bu Neti dan juga Pak Hermawan.
Saya mau ke Pak Hermawan dulu deh.
Pak Hermawan, sudah ada perombakan di pos Kementerian Kesehatan.
Ada ditambahkan.
Bahkan Wakil Menteri Kesehatan.
Kita bicara dulu soal apa pekerjaan rumah yang paling besar.
Yang menanti Menkes dan juga Wamenkes ke depan.
Kalau kita bicara penanganan pandemi COVID-19.
Ada dua isu utama ini, Bung Reinhard.
Pertama adalah isu taktis.
Yang kedua isu teknis.
Nah, ini yang menjadi catatan yang sekaligus harus dibenahi oleh menteri yang baru.
Pertama dari isu taktis.
Betapa sekarang ini dengan adanya pandemi.
Ada ujian untuk komunikasi.
Koordinasi dan konsolidasi antar kementerian lembaga.
Termasuk antar menteri dengan presiden dan masyarakat.
Nah, hal-hal yang sifatnya taktis ini memang agak lemah dimunculkan oleh menteri sebelumnya.
Karena berkaitan dengan komunikasi publik.
Kemudian juga koordinasi dan bagaimana Kementerian Kesehatan memainkan instrumen.
Karena sektor kesehatan adalah leading sector di saat pandemi seperti ini.
Nah, urusan taktis ini juga berkaitan dengan advokasi.
Di mana advokasi itu bisa berupa anggaran.
Nah, anggaran ini adalah penentu.
Bagaimana kapasitas equipment, kapasitas dari facility, kapasitas dari layanan.
Ini semua menjadi tantangan kita di saat-saat pandemi seperti ini.
Yang kedua berkaitan dengan teknis.
Nah, teknis ini menyangkut program kesehatan, Bung Reinhardt.
Saat pandemi COVID ini tidak hanya COVID menjadi masalah kita.
Tetapi pukulan itu menjadi multiple burden.
Di mana kasus-kasus kesehatan yang tadinya menjadi pembunuh nomor 1 sampai 2000.
Seperti penyakit jantung.
Stroke, kemudian juga diabetes.
Dan beberapa penyakit menular seperti HIV juga tuberkulosis.
Ini masih menjadi masalah besar.
Nah, ketika masalah COVID bertambah menjadi lebih besar.
Penyakit yang memang sudah eksis sebelumnya ini.
Nah, di sinilah tantangan program yang tidak hanya harus diselesaikan secara provider base,
Upaya kesehatan perorangan selama ini menjadi concern di Kementerian Kesehatan.
Ke depan balancing bahkan harus diarus utamakan.
Itu adalah upaya kesehatan masyarakat atau UKM.
Nah, di dalam distribusi penganggaran pun cerminannya demikian.
Bahwa UKP atau upaya kesehatan per orang ini.
Jauh lebih mendominasi ketimbang upaya kesehatan masyarakat.
Padahal pengendalian di masyarakatlah yang akan menentukan keberhasilan kita menangani COVID juga.
Oke, vaksin dan juga teknis. Kita coba bicara dulu yang vaksin deh, Pak Hermawan.
Ujian komunikasi koordinasi.
Anda melihat koordinasi yang sebelumnya memang seperti apa?
Koordinasi dengan lembaga yang mana?
Karena kan Kemenkes adalah leading sector.
Nah, ini yang kemudian kalau melihat dari komposisi yang baru ini.
Optimisme Anda seperti apa?
Contoh ya, selama ini komunikasi pengadaan vaksin itu tidak selalu melewati jalur Kemenkes.
Ada jalur-jalur BUMN, ada jalur-jalur lain yang terlibat dalam komunikasi pengadaan vaksin.
Maka ketika Menkes yang baru dari Kementerian BUMN.
Sebelumnya Wamen BUMN.
Maka ini menjadi sebuah tantangan sekaligus peluang.
Tantangan karena Kemenkes menjadi identitas baru beliau.
Tetapi peluang karena beliau sudah mengawali ini sebagai wamen BUMN.
Kita mengetahui bersama.
Betapa Kementerian BUMN sangat terlibat jauh termasuk dalam upaya pengadaan fasilitas.
Seperti Wisma Atlet, kemudian juga berbagai daya dukung kesehatan yang lain dalam penanganan COVID.
Nah, ini yang kita sebut dengan konsolidasi koordinasi dan sifatnya taktis.
Kementerian Kesehatan dengan Pak Budi sekarang itu memiliki peluang itu.
Walaupun banyak catatan juga di aspek teknis.
Seperti yang saya sampaikan tadi.
Nah, apalagi dengan postur wamen yang ada juga ini kan.
Seorang klinisi dan pakar diabetes molekular.
Nah, sehingga butuh sebenarnya.
Kalau saya katakan andai Bapak Presiden bijak,
Harus ada tambah satu pos wamen baru namanya Wakil Menteri Bidang Kesehatan Masyarakat.
Itu baru powerful Kementerian Kesehatan dalam mengendalikan COVID.
Kalau cepat kita keluar dari pandemi COVID,
Maka persoalan sosial, persoalan ekonomi pun kita berharap.
Menkes baru kita menjadi harapan baru.
Agar kita akselerasi untuk koordinasi dan konsolidasi penanganan COVID ini.
Mengapa perlu ada usul tadi Anda ya?
Wamenkes bidang kesehatan masyarakat.
Komposisi yang saat ini belum bisa menjangkau isu yang tadi Anda sebutkan tadi?
Komposisi yang ada sekarang masih pada di tataran taktis.
Memang seperti yang saya sampaikan.
Ada dua PR-nya.
Satu tataran taktis.
Yang kedua tataran teknis.
Kalau kita lihat bagaimana manajerial track record dari menteri yang baru ini kan cukup bagus.
Beliau harus di backup dari paradigma kesehatan dengan wawasan kesehatan masyarakat.
Nah, sementara wamen yang ada ini kan seorang yang berangkat dari klinisi.
Beliau pakar diabetes.
Beliau anggota dari PAPDI.
Perhimpunan Dokter Penyakit Dalam Indonesia, dan juga aktif di Perkeni ya.
Dan beliau sangat klinis sekali.
Mudah-mudahan harus diarus kuatkan.
Persoalan kita ini kedaruratan kesehatan masyarakat.
Bukan persoalan klinis murni.
Bukan sekedar persoalan koordinasi dan taktis.
Maka perlu dilengkapi dengan
Paradigma kesehatan masyarakat.
Ini baru imbang dan powerful.
Sebelum saya ke Bu Neti.
Bung Dhani Amrul Ihdan.
Tenaga ahli utama dari kantor staf presiden.
Selamat malam, Bang Dhani.
selamat malam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Salam sehat selalu.
Pemirsa CNN dan semua narasumber yang berbahagia.
Terima kasih Bang Dhani sudah bergabung.
Sebelum saya ke Anda, saya ke Bu Neti dulu.
Bu Neti, kami perlu dengar suara dari DPR.
Apalagi kemudian PKS yang ada di luar pemerintahan.
Kita fokus soal kesehatannya dulu ya.
Melihat komposisi Menkes dan Wamenkes ini.
Apa yang Anda lihat dari komposisi Bu Neti sebagai Kemenkes ya?
yang menjadi leading sector dari penanganan pandemi covid sembilan belas
Ya, tentu saja menjadi reaksi yang sangat wajar ya.
Saya secara pribadi kaget dengan penggantian Menkes.
Dari Pak Terawan ke Pak Budi Gunadi Sadikin ya.
Tentu saja hari ini kita punya PR besar.
Yaitu mempersempit atau mendekatkan jurang persepsi ya.
Antara harapan publik dengan kinerja atau kemampuan pemerintah.
Menangani pandemi COVID-19 ini.
Nah, jurang persepsi inilah yang kemudian menurut saya.
Menjadi PR besar bagi Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Nah, ketika kemudian ada pergantian Menteri Kesehatan.
Yang sebelumnya adalah Wamen BUMN.
Tentu reaksi yang sangat wajar dan spontan ya, kaget.
Kenapa? Karena mungkin ini baru kali pertama ya.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia digawangi oleh orang yang tidak berlatar belakang kesehatan.
Jadi artinya pertanyaan yang sangat mendasar.
Akan dibawa ke mana ya pembangunan kesehatan nasional ini.
Kenapa? Karena hari ini kita memiliki batu uji yang bernama pandemi COVID-19.
Dan ini menjadi ujian kebangsaan ya bagi kita.
Dan tentu saja ini menjadi pertaruhan.
Jadi kalau kemarin Pak Terawan digantikan oleh Pak Budi Gunadi Sadikin.
Asumsinya adalah ada hal-hal yang harus diperbaiki gitu ya.
Oleh Menkes baru.
Nah, ini yang kemudian menurut saya harus dibuktikan ya.
Menjawab keraguan, kegalauan masyarakat begitu ya.
Tentang latar belakang beliau ya sebagai Menkes seperti itu.
Meskipun sudah ada posisi Wamenkes sebetulnya, Bu Neti.
Yang berlatar belakang dari kesehatan?
Ya, tentu ini memerlukan pembuktian ya, Bung Reinhardt, seperti itu.
Kalau tadi Pak Hermawan mengatakan bahwa Wamen berlatar belakang ahli diabetes molekular gitu.
Ya, sebetulnya yang hari ini kita nantikan adalah bagaimana kemudian.
Public health ya, kesehatan masyarakat ini menjadi salah satu pilar ya.
Kesehatan di tanah air ya.
Terbukti ketika kita dipukul pandemi, ya berbagai sektor kehidupan.
Bukan hanya kesehatan, akhirnya juga terkena dampaknya ya.
Nah, ini yang kemudian menurut saya menjadi catatan penting dari pergantian Menkes yang baru.
Baik, Bu Neti, jadi Anda meragukan Menkes yang baru ini dengan latar belakang yang bukan dari tenaga kesehatan?
Tentu saja kekagetan itu sangat wajar ya, Bung Reinhardt ya.
Dan tentu saja saya harus mengatakan ini adalah hak prerogatif presiden ya.
Untuk mengganti kabinetnya.
Jadi artinya ya sekarang kita tinggal tunggu bagaimana kerja dan pembuktian.
Yang bisa dilakukan oleh Menkes yang baru, Pak Budi Gunadi Sadikin.
Seperti apa blueprint pembangunan kesehatan Indonesia ke depan.
Ya, apalagi kita belum selesai ya, belum keluar dari masa pandemi.
Sehingga inilah yang kemudian ditunggu tunggu oleh masyarakat.
Apalagi pergantiannya ini pada saat pandemi, kalau kita lihat kurvanya melonjak eksponensial, ya.
Dan begitu banyak persoalan yang harus diselesaikan, tentu saja saya sepakat dengan Pak Hermawan tadi.
Persoalan kesehatan kita bukan hanya pandemi COVID ya.
Tapi juga permasalahan kesehatan seperti penyakit menular, penyakit tidak menular.
Pemerataan SDM kesehatan, ya, infrastruktur yang lain.
Tentu ini bukan perkara yang mudah ya. Tantangannya ini cukup besar seperti itu.
Kalau kita bicara tentang kesehatan di tanah air.
Ya, pertanyaan Bu Neti tadi akan dibawa ke mana kemudian kesehatan kita ini?
Pandemi COVID penanganan ini nanti akan dijawab oleh Bung Dhani Amrul Ihdan.
Juga merespon diskusi kita sejak tadi. Kami akan segera kembali, tapi usai jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Anda kembali di Newscast, saya langsung ke Bang Dhani Amrul Ihdan. Bang Dhani, dengan komposisi Menteri Kesehatan yang baru, ada Wamenkes di dalamnya, dengan juga komposisi yang Menkesnya bukan dari latar belakang kesehatan, yang tadi juga Bu Neti soroti, kemudian juga Wamenkesnya memang adalah bagian dari tenaga kesehatan. Sebetulnya ini arahnya mau ke mana ini, Bang Dhani, dari komposisi ini yang kemudian sudah diputuskan oleh Presiden Joko Widodo? Ya, pertama kita melihatnya ini kan kerangkanya adalah kerangka apa yang disebut dalam masalah pandemik ini frameworknya jelas ya, namanya Public Health Emergency of International Concern. Nah, dalam hal public health emergency ini, maka yang kita perlukan adalah orkestrasi percepatan pengambilan keputusan dan juga elaborasi antar lembaga dan resources yang ada. Kita punya resources.
Itu harus dielaborasi sehingga menjadi orkestrasi yang indah dan cepat dalam pengambilan keputusan. Nah, sehingga.
Bukan berarti Pak Menteri Terawan itu kinerjanya jelek, tidak. Kita harus percaya bahwa setiap pemimpin yang dihadirkan itu memberikan legacy, meninggalkan.
Sejarah, prestasi, dan hikmah bagi apa yang sudah ditinggalkan. Jadi kita melihatnya dalam kerangka yang lebih wise di sini.
Hanya KPI-nya Presiden kan ingin agar percepatan penanganan pandemi.
Dan elaborasi antar lembaga sehingga masalah pandemi yang memberikan dampak multisektor.
Dan multidimensi ini bisa dipimpin oleh Kementerian Kesehatan sebagai leading sektornya.
Dengan mengorkestrasi semua kementerian dan lembaga terkait.
Nah, public health emergency ini juga melihat dalam kerangka managerial skill.
Nah, manager skill itu dari mana? Perlu figur.
Perlu figur leader dan juga leadership.
Pemimpin dan kepemimpinan yang bisa menguasai proses bisnis.
Menguasai tata kelola organisasi, tata kelola lembaga negara.
Yang selama ini memang kayak Pak Budi Sadikin yang sudah dengan journey-nya di BUMN.
Baik itu di Mandiri, Inalum, dan sebagainya, dan terakhir di Wamen BUMN.
Itu biasanya sudah paham.
Jadi orang yang sudah lama berkecimpung dalam dunia korporasi biasanya paham proses bisnis.
Nah, proses bisnis itu penting untuk memahami proses tata kelola.
Sehingga itu diperlukan seni atau orkestrasi di dalam pengambilan keputusan.
Nah, jadi apakah itu harus dokter?
Ya, tentu namanya Kementerian Kesehatan membawahi bidang kesehatan.
Oke, dokter penting, tenaga medis penting.
Tapi ada juga kita men-challenge tenaga non medis.
Orang-orang yang tidak punya background kesehatan.
Agar bisa berdiri di semua kelompok.
Kita tahu bahwa di kesehatan banyak sekali asosiasi, perhimpunan profesi.
ID, PPNI, Asosiasi Rumah Sakit, Persi, dan seterusnya.
Dokter juga punya kolegium, punya profesi.
Masing-masing spesialistik juga ada perhimpunan dan ada kolegiumnya sendiri.
Itu bagus menunjukkan.
Bahwa ada kekuatan kelembagaan yang terjadi di tenaga medis.
Itu bagus, baik.
Tapi dalam kerangka public health emergency.
Itu perlu integrasi semua potensi.
Sehingga semua bergerak ke arah yang sama dalam melakukan percepatan itu.
Sekedar gambaran, saya punya pengalaman juga.
Saya juga pernah sebagai CEO sebuah korporasi healthcare.
Yang membawahi lebih dari 70 rumah sakit milik BUMN.
Di mana saya bukan berlatar belakang dokter.
Bukan berlatar belakang medis.
Tapi yang diperlukan pada saat itu apa?
Orkestrasi pengambilan keputusan dan integrasi.
Jadi kita harapkan sama Menteri Kesehatan sekarang harus bisa menjadi integrator.
Sosok integrator yang bisa menyatukan dan akselerasi.
Dalam pengambilan keputusan lintas sektor.
Jadi kemampuan manajerial skill tadi itu.
Itu yang kemudian menjadi harapan ada di sosok Pak Budi Gunadi ini, Bang Dhani.
Strategic thinkingnya seperti itu.
Karena beliau kan juga sudah membuka kesempatan.
Bagi semua asosiasi tenaga medis.
Sampai dengan ekosistem kesehatan yang lainnya.
Untuk memberikan saran saran konstruktif.
Karena beliau sampaikan kan bahwa masalah pandemi ini masalah bersama-sama.
Artinya beliau membuka diri untuk menerima masukan dari.
Semua elemen masyarakat termasuk tenaga tenaga medis.
Dan ikatan-ikatan profesi yang lainnya.
Jadi itulah yang disebut managerial skill.
Mengambil pointer-pointers atau pemikiran atau point of view.
Dari para pakar, ahli, berbagai organisasi profesi.
Diambil pola pikirnya, program-program pasti diambil.
Lalu dibuatlah orkestrasi pengambilan keputusan.
Karena bagaimanapun ini bicaranya public health.
Sehingga perlu framework public health dalam rangka keilmuan.
Itu perlu, sangat diperlukan untuk memperkaya pengambilan keputusan.
Tapi kan ujungnya kan eksekusi. Nah, bagaimana mengeksekusi itu?
Ya elaborasi. Menyatukan para pakar itu lalu membuat langkah kerja.
Itulah pentingnya seorang menteri seperti Pak Budi Sadikin ini.
Baik, Bu Neti, tadi Pak Hermawan sempat juga memention bahwa
Ujiannya adalah komunikasi koordinasi. Tadi Bung Dhani menegaskan bahwa ya ini.
Kemampuan dari Pak Budi Gunawan ini diharapkan bisa merorkestrasi begitu ya.
Budi Gunadi ini bisa berorkestrasi lintas sektor tadi itu.
Ini kemampuan managerial skill. Tanggapan Anda?
Ya, saya sepakat bahwa yang kemudian menjadi salah satu keberhasilan kita.
Mengatasi pandemi adalah kemampuan atau pengelolaan komunikasi publik ya.
Kepada masyarakat karena selama ini begitu riuh rendah, begitu banyak noise.
Begitu ya. Sampai terakhir pun kita juga masih dibingungkan dengan misalnya.
Perbedaan harga swab antigen dan sebagainya ya, diwajibkannya orang menggunakan.
Swab antigen pada saat melakukan perjalanan sebagainya.
Tentu ini menjadi salah satu indikator ya dari keberhasilan atau kesuksesan.
Menkes yang baru nanti pada saat memasuki tugasnya.
Nah, saya berharap ketika misalnya kita mengatakan bahwa tadi Mas Dhani mengatakan bahwa.
Pak Budi Sadikin dinilai memiliki kemampuan mengorkestrasi.
Nah, kita tunggu pembuktiannya, Bung Reinhardt, ya, bahwa ketika kita bicara tentang pandemi,
Harus diingat basisnya adalah wabah kesehatan ya.
Dan tentu saja ini yang harus ditunjukkan bahwa kesehatan menjadi leading sector ya.
Dalam penanganan pandemi COVID-19 ini. Apa pun yang kita lakukan sebetulnya harus.
Apa namanya, scientific base begitu ya untuk menyelesaikan pandemi.
Baru kemudian kita bicara sektor yang lain. Kenapa? Karena kalau kita bicara tentang pandemi,
Ya, hari ini kita melihat ya begitu banyak nakes yang berguguran, kemudian juga.
Zona bukan lagi zona merah tapi zona hitam, ditambah lagi dengan.
Bahwa hari ini banyak kewajiban pemerintah yang harus terus didorong ya.
Seperti memperbanyak 3T, kemudian memasifkan 3M di tengah masyarakat.
Kemudian juga saya mendapatkan masukan dari beberapa teman epidemiolog harus ditambah dengan 3K ya, seperti itu.
Nah, hal seperti ini yang kemudian menurut saya menjadi satu pertaruhan batu uji.
Dan harus dibuktikan ya oleh Pak Menkes yang baru nanti.

Tadi Anda mengatakan kesehatan menjadi leading sector.

Begitu ya, baru ke sektor yang lain.
Apakah ini yang Anda maksud, Anda melihat komposisi ini justru terbolak balik ini?
Mungkin sektor yang lain yang diutamakan, kemudian kesehatan baru yang kedua gitu.
Mungkin sektor ekonomi kah atau apa?
Ya tentu ini sekali lagi perlu pembuktian, Bung.
karena saya tentu saja ingin melihat seperti apa kemampuan antara menkes dengan pemerintah
Tentu saja ingin melihat seperti apa kemampuan antara Menkes dengan wamennya ya.
Kenapa? Karena kalau kita bicara tentang teknis, tentu ada dirjen ya, ada perangkat yang sangat lengkap di Kementerian Kesehatan.
Nah, seperti apa pembagian tugas antara Menkes dengan Wamen nantinya itu juga menjadi salah satu pembuktian ya.
Bahwa betul komposisi yang dilakukan oleh presiden dengan mengkombinasikan antara ekonom dengan.

Ini tentu saja kita perlu lihat seperti apa perspektifnya, kemudian juga keberpihakannya.
Termasuk juga keberanian mengambil keputusan berbasis tentu saja pengetahuannya tentang kesehatan ini.
Ini penting seperti itu. Ya, kenapa? Karena ya kita hari ini melihat bahwa persoalan kesehatan kita ini sangat kompleks seperti itu.
Baik, Bang Dhani.
Eee.
Jangan-jangan kemudian kalau kita melihat komposisi ini memang kacamatanya yang dilihat adalah kacamata ekonomi semata ini.
Karena kan perlu dibuktikan ya, duet antara ekonom dan juga tenaga kesehatan ini apakah kemudian berhasil atau tidak sebetulnya?
Ya, tentu dalam masalah pandemi ini kan adalah masalah lintas sektoral. Ini multidimensi masalahnya.
Ini bicaranya ketahanan nasional. Ketahanan nasional itu kan ada beberapa aspek itu, termasuk misalnya ekonomi, sosial, politik. Ini kan masalahnya lintas.
Nah, jadi bukan berarti pengangkatan seorang ekonom atau yang non medis itu berarti penekanannya adalah ekonomi. Tidak.
Ini hanyalah bicara integrator, orkestrasi pengambilan keputusan dalam percepatan penanganan public health ini, masalah pandemi.
Nah, kemudian juga saya juga justru ingin juga menyampaikan dan mengajak kepada kita semua, kepada para pakar, teman-teman dari anggota dewan.
Anggota profesi sebagainya itu untuk sekarang kita kawal nih. Justru sekarang kita isi mindset, cakrawala, dan langkah kerjanya Pak Budi Gunadi Sadikin.
Kita perkaya. Karena beliau juga sudah membuka diri untuk menerima masukan. Nah, segera berikanlah masukan konsep-konsep itu.
Lalu sama-sama kita lihat nih dalam kerangka 1, 2, 3 bulan ke depan bagaimana progres real dalam penanganan pandemi ini.
Beliau bisa.
Orkestrasikan di lapangan dengan sebaik-baiknya dalam kerangka public health.
Jadi kita challenge dulu deh pilihan prerogatif presiden ini kita kawal, kita challenge.
Nanti juga kita kalau ternyata wah nggak sesuai ini dengan frameworknya public health atau ada eskalasi yang meningkat yang tidak bisa dikendalikan dalam penanganan COVID.
Atau ada masalah lain ke depan yang sama-sama tidak kita harapkan, yang sama-sama tidak kita harapkan.
Ya kita juga punya ruang untuk mengkritisi.
Dan beliau juga sangat terbuka menerima.
Saran-saran atau kritik-kritik yang konstruktif untuk perbaikan kinerja.
Oke, Pak Hermawan, tambahan dari Anda, Pak. Apa yang Anda lihat dari kemudian Anda tangkap dari diskusi kita?
Iya, ini kan menarik seperti yang saya sampaikan di awal tadi.
Bahwa apa yang disampaikan Mas Dhani itu betul-betul pada tataran komunikasi, koordinasi, konsolidasi.
Dan itu tataran taktis yang saya sebut di awal tadi.
Tapi jangan lupa bahwa kesehatan ini butuh pendekatan teknis dan substantif juga.
kalau urusan taktis ini kemampuan untuk kesehatan teknis juga
Untuk koordinasi, komunikasi, dan konsolidasi ini sifatnya jangka pendek, tetapi menengah dan panjang seharusnya juga iya.
Jangka pendek kita ingin keluar dari COVID.
Tentu melewati puncak kasus agar COVID ini terkendali.
Ini tata kelola ini jangka pendek kita agak percaya kalau melihat track record dari menteri dan wamen yang sekarang.
Tetapi kalau kita lihat health impact saat ini memerlukan perhatian jangka menengah dan jangka panjang.
Menteri ini kan idealnya kan bekerja hingga presiden nanti berakhir juga masa jabatannya.
Jadi masih sekitar 3-4 tahun ke depan.
Tetapi kalau misalnya menteri yang ada saat ini betul-betul dikombinasikan dengan penguasaan wawasan kesehatan masyarakat atau tenaga ahli yang ada di sekitarnya.
Atau bahkan wamen ditambah satu kursi lagi yang konsen khusus di bidang kesehatan masyarakat.
Ini sangat menarik sekali.
Tadi Mas Dadi menyebut sering kali public health ini menjadi concern.
Bahkan international concern.

Oleh karena itu gini, dalam sebuah kepemimpinan, seyogianya kepemimpinan itu merupakan integrasi dari kemampuan komunikasi, koordinasi, konsolidasi.
Tetapi dia punya latar pendidikan atau teknis yang sesuai dengan sektornya.
Yang ketiga, dia juga menguasai hal-hal yang menyangkut support sistemnya.
Nah, maka satu figur idealnya mewakili ini.
Maka menteri biasanya seorang.
Tetapi karena kita butuh instrumentator tadi seperti yang disampaikan Mas Dhani.
Tidak masalah sebenarnya kemampuan manajerial kita butuhkan.
Apalagi track record dari menteri kita ini cukup baik.
Tetapi ada pendekatan klinis yang support dia tadi.
Tetapi juga ada pendekatan public health.
Yang harusnya juga melengkapi dari upaya kita agar powerful dan komprehensif dalam pengendalian COVID.
Tetapi sekaligus melakukan semacam rebound atau refreshing healthcare development.
Itu yang menjadi concern kita dan mudah-mudahan kita memberikan harapan dan juga.
Impian agar menteri yang baru itu betul-betul membuktikan diri.
Seperti yang disampaikan Bu Neti juga tadi.
Pak Hermawan, tapi Anda sebagai Dewan Pakar IAKMI,
Anda melihat komposisi ini ya antara ekonom dan juga tenaga kesehatan.
Ini komposisi yang seperti apa sih yang ada kemudian Anda bayangkan?
Kemudian Anda sudah membayangkan seperti apa nanti arah arah kebijakan yang akan diambil.
Lagi-lagi Bu Neti tadi tekankan ini kita baru pertama tampaknya punya menteri yang bukan berlatar tenaga kesehatan.
Meskipun memang juga tidak salah sebetulnya.
Anda melihat ini matters tidak mempermasalahkan background dari Menkes yang bukan orang kesehatan?
Tapi dijawabkan nanti kita di segmen berikutnya dialog, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, segmen terakhir dari dialog kita masih membahas komposisi Menteri Pak Jokowi di bidang kesehatan.
Ada Pak Budi Gunadi Sadikin dan juga Dr. Dante.
Yang juga menuai banyak sorotan.
Dari masyarakat. Saya ke Pak Hermawan lagi.
Pak Hermawan, ini kan sejak kemarin ditunjuk oleh Presiden bahwa Menkes adalah Pak Budi Sadikin begitu.
Sebelum akhirnya kita tahu ada wamenkesnya juga.
Ini kan bahkan di sosmed juga agak cukup ramai ini.
Melihat wah Menkes kok latar belakangnya dan segala macam.
Ini juga kemudian menjadi diskusi kita sejak tadi.
Tapi kalau kita masih membahas soal latar belakang dan lain sebagainya, Pak Herman.
Apakah memang itu menjadi isu ya?
Menjadi hal yang sangat matter sebetulnya kalau kita bicara soal penanganan pandemi COVID-19 ke depan.
Ya, jadi memang tergantung dari tujuan Bapak Presiden.
Kalau Bapak Presiden ingin cepat mendapatkan tujuan jangka pendek, ya tentu akan disesuaikan model kepemimpinan yang diharapkan.
Demikian juga kalau Bapak Presiden ingin berkaitan dengan tujuan jangka menengah dan jangka panjang.
Tetapi kalau dari komposisi yang ada ini tentu kami melihatnya Bapak Presiden ingin menyasar.
Pencapaian tujuan jangka pendek, yaitu kita betul-betul mampu mengendalikan pandemi COVID.
Proses-proses vaksinasi berjalan dengan lancar, konsolidasi internal maupun komunikasi eksternal berjalan dengan baik.
Kalau itu yang menjadi sasaran presiden, ya kita apresiasi dan memang kita menghormati.
Karena ini bagian dari hak prerogatif presiden.
Kami dari Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia tentu saja mendukung dan berharap agar tujuan Presiden ini dapat dicapai.
Tetapi pun kami memberikan beberapa catatan sekaligus untuk melengkapi upaya Presiden ini agar juga memperhatikan sasaran jangka menengahnya.
Apa jangka menengahnya adalah problem-problem yang berkaitan dengan health impact because pandemic ini.
Bagaimana dampak kesehatan ini tidak hanya berkaitan dengan COVID, tetapi menyangkut keseluruhan sistem kesehatan, sumber daya kesehatan, permasalahan kesehatan baik penyakit tidak menular maupun penyakit menular lain.
Dan juga berkaitan dengan pooling resources ya.
Konsolidasi di antara organisasi profesi dan beberapa PR, termasuk dalam hal ini kemarin ada tantangan di aspek Konsil Kedokteran Indonesia, Konsil Tenaga Kesehatan Indonesia yang masih menjadi PR dari Menteri Terawan yang lama.
Mudah-mudahan sekarang segera dirampungkan.
Ini semua ditunggu oleh seluruh sumber daya kesehatan yang kita harapkan ini tidak hanya persoalan taktis jangka pendek, tetapi juga.

nah untuk itulah kami berharap agar bapak presiden melengkapi juga tujuan penyakit menular lain

Tujuan jangka menengah ini dari aspek kesehatan masyarakat itu sendiri.
Karena problem hari ini adalah problem kesehatan masyarakat.
Problem nanti jangka menengah dan bahkan jangka panjang pun adalah problem kesehatan masyarakat.
Jadi tidak hanya persoalan taktis manajerial, tidak hanya persoalan klinis berkaitan dengan uji vaksin dan tata kelolanya nanti.
Tapi urusan substantif adalah pooling resources in healthcare itu sendiri.
Nah, ini yang kami harapkan sehingga banyak sekali PR.
Misalnya satu lagi nih.
Problem bagaimana INA CBGs ya, Indonesian Case Based Group yang dikelola di dalam bentuk JKN.
Jaminan Kesehatan Nasional oleh BPJS.
Ini akan menjadi tanda kutip ya, bom waktu kalau tidak dirancang dari sekarang.
Problem-problem penyakit tidak menular akan bertambah besar nanti walaupun pandemi COVID sudah lewat.
Nah, kalau penyakit menular ini di cover dengan kalkulasi ekonometrik yang ada hari ini,
Maka sebenarnya sistem kesehatan kita juga akan jebol.
Nah, pemahaman ini harus melibatkan peran.
Kesehatan masyarakat, memang orang berlatar belakang kesehatan masyarakat.
Inilah yang kita harapkan jangka menengah.
Karena tidak hanya persoalan COVID jangka pendek, tapi juga persoalan implikasi kesehatan jangka panjang dan menengah.
Ini yang menjadi catatan kita.
Jadi tetap ya mengusulkan bahwa ada jabatan baru Wamenkes bidang kesehatan masyarakat begitu ya, Pak Hermawan?
Kalau pilihannya untuk powerful dan useful ya demikian.
Mudah-mudahan Mas Dhani bisa ikut mendorong ya.
Sebelum ke Bang Dhani.
Bu Neti bagaimana?
Kita bicara kemudian ke depan. Ini.
Kita jadikan ini sebagai momentum ya.
Bahwa sudah ada menteri yang baru dengan plus minusnya.
Ada Wamenkes juga yang baru.
Ini sudah mau berganti tahun juga.
Tentu kita berharap 2021 ada perbaikan di semua sektor, terutama di bidang kesehatan.
Jadi fokus yang harus dilakukan dari kacamata Anda, dari teman-teman PKS untuk pemerintah, untuk ke Menteri Kesehatan, apa di bidang ini?
Ya, tentu saja sebagai mitra di Komisi 9 DPR RI,
Saya berharap Menkes dan Wamen ya, ini duet yang harus bisa membuktikan, merebut hati masyarakat, menjawab kegelisahan publik bahwa KPI pertama mereka adalah bagaimana penanganan pandemi COVID ini bisa berjalan dengan baik.
Karena selama ini itulah yang kemudian menjadi pertaruhan ya bagi sistem ketahanan kesehatan nasional kita.
Nah, kalau batu uji yang pertama atau KPI ini bisa dibuktikan.
Ya tentu saja tantangan berikutnya jangka menengah, jangka panjang, seperti bagaimana mengentaskan stunting, ya, penyakit tidak menular, sistem jaminan kesehatan nasional.
Ini menjadi batu uji berikutnya seperti itu.
Sehingga saya hari ini hanya bisa mengatakan selamat bekerja Pak Menkes.
Buktikan bahwa penanganan pandemi ini betul-betul bisa dilakukan dengan sebuah orkestra yang menghasilkan penanganan.

Indikator penanganan baik ini dari kacamata Anda apa, Bu Neti?
Ya, kalau kita bicara secara saintifik, ya kita harus melihat indikator ini misalnya ada penurunan kasus secara signifikan ya, karena hari ini kan kasus kita melonjak secara eksponensial.
Termasuk kemudian pelaksanaan.
3T ini bisa dilakukan secara masif.
Masyarakat bisa mengikuti tes atau pemeriksaan.
Seperti kemarin klaster pilkada luar biasa, ya, banyak memakan korban.
Dan berikutnya tentu saja kalau kita bicara indikatornya adalah penanganan pandemi, maka bagaimana caranya agar pelindungan terhadap tenaga kesehatan, dokter, perawat, bidan, ini bisa dilakukan secara seksama ya.
Kita sudah kehilangan lebih dari 300 tenaga kesehatan baik dokter dan perawat.
Dan kita menyadari mencetak tenaga kesehatan itu memerlukan waktu dan proses yang sangat panjang.
Ini juga menjadi satu hal yang harus dibuktikan oleh Menkes ya.
Nah, kemudian ke depan akan dibukanya pendidikan atau pembelajaran offline.
Seperti apa kemudian kebijakan yang akan diambil oleh Menteri Kesehatan terkait dengan keselamatan anak-anak calon pemimpin masa depan.
nah hal seperti ini tentu saja harus bisa diberi penelitian
Harus bisa dibangun dengan skema kolaborasi optimal ya antar kementerian dan lembaga.
Termasuk sengkarut dan kekisruhan vaksin yang membetot perhatian masyarakat dan juga media kemarin.
Ini juga menjadi pertaruhan.
Jadi ada banyak ya Bu Neti untuk bisa menjawab keraguan Anda terhadap Menkes yang baru.
Saya ke Bung Dhani.
Bung Dhani, pilihan Pak Jokowi dengan format baru ini, dengan jurus baru ini, Menkes dan Wamenkes.
Pak Budi Sadikin dan juga Dr. Dante.
Harus dibuktikan, Bung Dhani.
Bahwa Menteri Kesehatan yang baru beserta Wamen tentu harus menyiapkan langkah kerja yang terstruktur, yang terukur.
Yang bisa dilihat skala prioritasnya bagi publik.
Karena tadi yang saya sampaikan, ini masalah public health emergency of international concern.
Dan ini menjadi concern semua pihak.
Compliance-nya Kemenkes terhadap WHO.
Dan konsistensinya Kemenkes dalam menjalankan program public health ini dalam masa pandemik itu menjadi key success factor.
Key success factor kedua adalah elaborasi dan orkestrasi antara kementerian dan lembaga yang diperankan oleh Kementerian Kesehatan sebagai lead sektornya.
Yang ketiga adalah yang paling penting lagi, kalau tadi Mas Herwan mengusulkan untuk ada wamen bidang pelayanan publik ya, atau pelayanan kesehatan ya.
Kesehatan masyarakat ya.
Khusus spesifik di situ.
Itu sebetulnya usulan ya boleh-boleh saja.
Karena bagaimanapun kan dalam kerangka yang besar ini diperlukan juga adanya spesifikasi yang memang pejabat yang memang spesifikasi di bidang itu.
Itu boleh-boleh saja.
Tapi sekali lagi kita lihat dulu optimalisasi dari kementerian, menteri dan wamen yang sudah ada.
Nah, tetapi yang menjadi key success factor yang ketiga adalah bagaimana bisa menggerakkan.
Para eselon 1, eselon 2, eselon 3 yang ada di Kemenkes.
Itu dari mulai eselon 1, 2, 3 yang dan seterusnya sampai dengan kepala-kepala dinas.
Itu mereka adalah pakar-pakar.
Mereka juga adalah orang-orang yang ahli di bidang public health.
Sudah mengalami journey di dalam public health, di dalam pelayanan masyarakat, di dalam kesehatan publik, kesehatan masyarakat, dari mulai program stunting,
Program rumah sakit dan seterusnya.
Mereka adalah orang-orang praktisi-praktisi yang sesungguhnya.
Sudah berdedikasi untuk Indonesia.
Khususnya dalam masa pandemi ini.
Tinggal kita optimalkan peranan pejabat internal.
Jadi yang kita harapkan juga adalah bagaimana resources internal bisa dioptimalkan, bisa di-empower untuk mensupport kebijakan besar menteri dan wamen untuk mensukseskan program besar visi misi Bapak Presiden dalam penanganan pandemi ini.
Itu kisah faktor yang ketiga.
Insya Allah ini bisa berjalan dengan baik.
Dan kita sama-sama kawal dan berikan kritik yang konstruktif untuk kabinet baru ini.
Jadi Bang Dhani tampaknya sangat optimistis ini ya, Bang?
Tapi optimis itu harus dimulai dulu dengan berpikir positif dulu, Mas.
Kita berpikir positif bahwa ini adalah pilihan yang terbaik yang dilakukan oleh Bapak Presiden dalam kerangka percepatan.
Tapi sekali lagi, ini adalah ikhtiar kita bersama.
Yang perlu kita kawal secara
terima kasih bang
Ada yang mau menanggapi tadi tampaknya Pak Hermawan?
Ini saya izin menyampaikan di sini ya.
Ini menjadi tantangan nyata dari menteri dan wamenteri yang baru nih dalam 1-2 hari ini.
Mas Dhani dan Bu Neti, kita perhatikan situasi pandemi COVID menyebabkan seluruh layanan rumah sakit rujukan COVID.
Fasilitas-fasilitas isolasi mandiri di berbagai wilayah saat ini over capacity.
Kami menyampaikan ini mudah-mudahan menjadi tantangan awal.
Bagaimana menteri dan wamenteri yang baru mengurai sekaligus memperkuat kapasiti kita.
Ini kaitan dengan fasilitas perawatan yang ada.
Betul-betul tidak terlayani sekarang.
Dan ini baru kejadian 120 ribuan kasus positif aktif.
Apalagi kalau nanti di Januari.
Kami tidak ingin tentu.
Tapi dari semua forecasting kita terkait dengan resiko transmisi ini,
Di Januari nanti boleh jadi kasus akan signifikan.
Dan udah pasti kapasitas kita bukan lagi udah full.
Tetapi sudah meluber ke mana mana, tidak akan tertangani.
Dan ini tantangan yang paling pendek, jangka pendek yang harus diinstrumentasi oleh menteri yang baru.
Mudah-mudahan dua orang pemimpin di bidang kesehatan ini betul-betul membuktikan ini dalam beberapa minggu dan waktu ke depan ini, Bung.
Menarik diskusi kita, tapi sayangnya sangat terbatas waktunya ini Bapak-bapak dan juga Ibu.
Yang jelas.
Apa?
Ada banyak catatan untuk duet ini, duet Menkes dan Wamenkes.
Kita berikan kesempatan seperti apa dan kita kawal bersama kebijakan-kebijakan itu karena PR besarnya sangat jelas di depan mata.
Terima kasih banyak Bu Neti, Pak Hermawan, Bang Dhani.
Terima kasih banyak untuk diskusinya.
Terima kasih Pak Arman, Bu Neti.
Terima kasih Mas Dhani, Pak Hermawan, CNN Indonesia.